Lalu seperti apa suasana uji coba LRT di hari pertama ini sudah bergabung bersama kita.
Ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di stasiun LRT Harjamukti.
Selamat siang, Albi, sudah lebih dari 4 jam ya dari pukul 8 tadi.
Apa catatan yang Anda tangkap dari para penumpang soal evaluasi uji coba ini?
Kalaulah kalau berbicara soal harga, apakah ada harapan khusus bagi mereka soal range harganya berapa?
Tarifnya. Silakan Albi.
Selamat siang, Heranov.
Ya Heranov, hari ini saya kebetulan mengikuti agenda dari uji coba terbatas dari penggunaan LRT Jabodebek.
Yang mana ini merupakan moda transportasi paling baru berbasis rel yang ada di wilayah Jabodetabek sendiri.
Nah, saat ini saya berada di Stasiun Harjamukti Cibubur, Jawa Barat.
Yang merupakan menjadi salah satu stasiun paling ujung dari total 3 stasiun yang ada.
Selain Harjamukti ada Dukuh Atas dan juga Jatimulya yang ada di Bekasi Timur.
Nah, Heranov, terkait dengan bagaimana jalannya uji coba tadi,
Memang harus ada yang diperjelas.
Lagi nih, karena tadi pihak dari Kementerian Perhubungan menyatakan bahwa
Untuk masa uji coba terbatas ini akan dibagi dalam dua fase.
Fase pertama adalah mulai hari ini tanggal 12 Juli 2023 sampai nanti tanggal 26 Juli 2023.
Yang mana peserta ataupun penumpang yang ikut dalam kegiatan uji coba ini adalah
Dari bagian stakeholder, mulai dari PT Adikarya, lalu juga ada dari pihak KAI.
Lalu divisi LRT Jabodebek sendiri, lalu juga ada beberapa pihak-pihak lain.
Integrasi seperti ada Jaklingko, lalu ada Transjakarta.
Dan juga dari beberapa pihak-pihak yang memang mengatur soal persinyalan kereta api.
Untuk bisa dimatangkan lebih lanjut.
Setelah itu maka akan memasuki fase kedua.
Yang akan dimulai pada tanggal 27 Juli 2023 sampai tanggal 15 Agustus.
Nah, untuk fase kedua ini barulah masyarakat umum yang pada tanggal 10 Juli kemarin.
Melakukan pendaftaran melalui media sosial dari Instagram LRT.

Dari pihak LRT Jabodebek untuk bisa mengikuti kegiatan uji coba sendiri.
Nah, jadi untuk yang pekan pertama ini memang diprioritaskan untuk para stakeholder.
Untuk bisa melihat dan juga memantau apa-apa saja yang harus dievaluasi.
Ataupun dikembangkan lagi ke depannya.
Nah, tadi juga memang sudah ada beberapa catatan yang dilakukan oleh pihak Kementerian Perhubungan.
Dirjen KAI, lalu juga Dirut PT Kereta Api Indonesia.
Mulai dari pelayanan, lalu juga dengan persinyalan dan lain sebagainya. Nah, Heranov, kalau tadi pagi sampai dengan siang tadi saya menjelaskan
Bagaimana kondisi dari kereta LRT Jabodebek sendiri yang merupakan karya anak bangsa.
Karena dibuat oleh PT Inka, walaupun ada sharing teknologi dari negara Eropa.
Seperti misalnya Jerman dan juga Spanyol, saya ingin menggambarkan bagaimana sih.
Suasana stasiun dari stasiun LRT Jabodebek sendiri, di mana secara template.
Hampir setiap stasiun punya desain yang hampir sama, kecuali stasiun Cawang.
Yang merupakan stasiun besar ataupun stasiun integrasi karena bisa berpindah.
Antara tiga segmen yang ada dan juga stasiun Halim yang memang terintegrasi.
Secara langsung dengan kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Nah, di tempat saya berada ini adalah lantai 2, butuh naik ke sini itu butuh tangga.
Ataupun eskalator bagi masyarakat yang akan menuju ke area utama stasiun.
Dan di belakang saya ini adalah mesin uang elektronik ataupun kartu uang elektronik.
Jadi masyarakat memang diwajibkan atau diharuskan menggunakan kartu uang elektronik.
Untuk bisa mengakses penggunaan moda transportasi LRT sendiri.
Nah, kalau tidak ada saldonya bisa menggunakan dua mesin di sini yang tersedia.
Untuk kemudian bisa melakukan tap di 8 gate yang ada.
Nah, total ada dua sisi, sisi kanan dan juga sisi kiri, totalnya ada 8 gate.
Di mana satunya adalah untuk prioritas kaum disabilitas dan juga ada passenger service.
Yang juga akan setiap harinya melayani para penumpang yang mungkin masih kebingungan.
Ketika pertama kali menggunakan LRT Jabodebek, bagaimana arahnya dan lain sebagainya.
Nah, di tempat saya melaporkan saat ini juga ada terdapat.
Charging station khusus untuk smartphone seperti itu yang bisa digunakan masyarakat.
Yang mobilitasnya tinggi ketika hendak melakukan perjalanan tapi HP-nya lowbat.
Bisa charge terlebih dahulu di sini.
Di sini juga mulai tadi naik ke atas dan masuk ke pintu masuk stasiun ini juga ada guiding block.
Yang bisa memandu teman-teman penyandang netra sampai ke gate mereka untuk melakukan tap.
Dan juga di sini ada papan digital seperti Videotron.
Yang bisa menggambarkan bahwa angka 1 ini adalah peron 1, ini untuk tujuan dari arah Dukuh Atas ataupun dari Cawang.
Menuju ke Harjamukti dan peron 2 adalah untuk menuju ke Cawang yang kemudian bisa diakses oleh masyarakat nantinya.
Untuk bisa melanjutkan perjalanan apakah ke Duku Atas ataupun ke Jatimulya.
Nah, di sini juga Heranov ada pos pelayanan bagi masyarakat ketika memang ada hal yang ingin ditanyakan.
Atau kehilangan segala macam bisa ditanyakan ke lokasi ini sendiri.
Nah, sekarang saya akan ajak masuk.
Lebih dalam lagi bagaimana situasi dari stasiun LRT Harjamukti ini sendiri, Heranov.
Nah, ketika memasuki tempat ini, masyarakat ataupun calon penumpang diwajibkan terlebih dahulu mengetap di tempat gate yang sudah tersedia di sana.
Baru bisa melanjutkan menuju ke peron yang ada di lantai 3.
Nah, di sini terdapat beberapa fasilitas lainnya juga yang bisa dipakai oleh masyarakat, mulai dari toilet untuk perempuan, untuk laki-laki.
Totalnya ada 4 bilik dan juga ada ruang menyusui.
Bagi ibu, lalu ada posko kesehatan, dan juga ada tempat ibadah atau musola.
Nah, di sini juga ada papan penunjuk arah dan juga simbol-simbol yang bisa dilihat oleh masyarakat ataupun calon penumpang ketika berada di stasiun ini untuk pertama kalinya.
Ketika masih merasa bingung, mereka bisa menjadikan peta lokalitas ini sebagai panduan mereka.
Nah, untuk menuju ke peron, kita hanya tinggal menyesuaikan saja tujuan mana yang akan kita tuju seperti yang tadi saya tunjuk.
Kalau misalnya kita ingin menuju ke Cawang,
naik ke peron 2.
Ini peron 2, kita akan melihat seperti apa kondisi dan juga bentuknya ataupun situasinya.
Nah, jadi tidak perlu capek-capek menggunakan tangga karena memang di sini sediakan tangga juga.
Tetapi kalau misalnya sedang letih ataupun buru-buru, bisa menggunakan tangga eskalator yang memang disiapkan di stasiun ini sendiri.
Dan juga di sini ada lift khusus untuk penyandang disabilitas daksa yang memang tidak bisa mengakses tangga ataupun eskalator seperti ini.
Dan Heranov, inilah suasana dari peron stasiun LRT Jabodebek.
Kalau misalnya kita melihat ini agak mirip ya dengan pintu lapis seperti yang dimiliki oleh MRT Jakarta.
Jadi sebelum kita naik ke dalam kereta LRT Jabodebek, ada pintu pembatas terlebih dahulu yang memang dibuat sebagai bentuk safety.
Berbeda dengan kalau misalnya kita naik komuter lain yang langsung antara peron dengan kereta, tetapi ini ada pagar pembatasnya.
Dari kaca seperti itu, sehingga kita bisa lebih aman ketika menunggu kereta ataupun LRT kita yang akan kita gunakan seperti itu.
Di sini juga ada beberapa guiding seperti dahulukan penumpang turun, ada juga akses untuk prioritas seperti misalnya disabilitas, lansia, ibu menyusui ataupun membawa anak, dan juga pengguna sepeda ataupun otopet seperti itu.
Nah, secara desain memang tempat ini mirip dengan beberapa stasiun LRT yang ada.
Di tempat lainnya dan juga bahkan mirip dengan stasiun MRT yang memang sudah lebih dulu eksis.
Nah, saat ini memang sedang tidak ada kereta yang akan melakukan perjalanan karena dalam fase pertama ini sendiri setiap hari akan ada 22 perjalanan kereta uji coba terbatas yang nantinya akan diprioritaskan bagi stakeholder terlebih dahulu dalam proses pemantapan ataupun pematangan sistem dari LRT Jabodebek sebelum nantinya digunakan oleh masyarakat di masa uji coba.
dan juga nantinya tanggal delapan belas agustus dua ribu dua puluh satu
2023 diresmikan oleh Presiden Eri Joko Widodo sebagai bentuk hadiah bagi negara Indonesia karena telah memiliki kereta yang sudah bisa dikatakan teknologi cukup canggih, yaitu paling canggih saat ini dengan Great Automation level 3 yang sudah menyamai beberapa teknologi perkereta apian yang sudah ada di negara-negara Eropa.
Baik, kalau dilihat sudah bersih, nyaman, aman, sangat lengkap fasilitas termasuk disabilitas ya.
Semoga ini menjadi harapan bersama.
Kita bijak dalam menggunakan transportasi LRT ke depan.
Karena tadi Anda katakan bahwa banyak sekali fasilitas yang canggih tersedia di sana.
Kita harapkan kerjasama dari para penumpang.
Terima kasih untuk laporan partisipatif Anda.
Ada Albi Pratama langsung dari kawasan stasiun LRT Harjamukti, Jawa Barat.